Ternyata maling bisa jadi ustadz nih.
Pacaran sama anak Pak.
Batman hebat.
Jadi lu ngikutin gue selama ini?
Gua nggak bisa ke mana-mana, men.
Lo tau nggak?
Yang kita gebukin itu ternyata ustadz.
Eh, denger ya.
Gua nggak pernah gebukin ustadz itu.
Itu kerjaan lu masih Beno.
Lu nggak usah main tuduh-tuduhan.
Gue bukannya nuduh.
Hari-hari kita di bumi ini.
Tinggal sedikit lagi.
Kita tidak akan pernah tahu.
Sampai kapan umur kita di dunia.
Maka dari itu,
Kita berhenti menjadi orang yang egois.
Kita berhenti menjadi orang yang tidak peduli.
Karena di luar sana masih banyak sekali orang-orang yang membutuhkan bantuan kita.
Orang-orang yang lebih terpuruk daripada kita.
Kita sudah diberikan banyak rizki.

Nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala.
Marilah kita bersyukur dengan menjadi orang yang selalu memberi kepada orang.
Di bulan yang penuh berkah ini.
Kita memohon ampunan kepada Allah.
Karena tidak pernah ada kata terlambat.
Untuk meminta ampunan.
Pak Ustadz mau kan ngajarin saya baca Al-Quran?
Ih, Ustaz, gimana sih?
Saya permisi dulu ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz.
Ada apa ya malam-malam sini?
Kagak, Pak Ustadz.
Sama sekali kagak ngerepotin.
Gimana? Bagus juga ya, Pak Ustadz.
Tapi rasanya nggak baik kalau kamu masuk ke sini malam-malam.
Emangnya kenapa sih Pak Ustadz?
Gak usah takut ya sama Aisyah.
Tenang aja, Pak Ustadz.
Lebih baik kamu pulang.
Soalnya kan nggak enak kalau dilihat orang.
Ya, tapi kan tetap aja.
Sialan tuh Ustadz.
Nggak usah banyak bicara.
Eh, lu tuh siapa sih?
Jadi, gue gak bakal biarin siapa pun bikin dia nangis.
Oh, jadi lu naksir Laila?
Iya. Laila itu.
Belahan jiwa gue.
Cuma dia aja gak pernah mau ngerti.
Gue kasih tahu ya.
Ini tuh semua cuma salah paham.
Gue sama Laila itu nggak ada apa-apa.
Mendingan lu gua kasih tahu beberapa hal tentang memikat wanita.
Bang Badri, abang, tolong Lela.
Abang udah nyelamatin nyawanya Laila.
Makasih ya, Bang.
Abang selalu untuk kamu, Laila.
Makasih ya, Bang ya.
Emang jagoan. Laila bisa aja.
Ngapain sih lu ke sini?
Ternyata maling bisa jadi ustadz nih.
Puasa, sholat, pacaran sama anak Pak Haji lagi.
Jadi lu ngikutin gue selama ini?
Gua nggak bisa ke mana-mana, men.
Lo tau nggak?
Yang kita gebukin itu ternyata ustadz.
Gua nggak pernah gebukin ustadz itu.
Itu kerjaan lu masih Beno.
Lu nggak usah main tuduh-tuduhan.
Gue bukannya nuduh.
Udah deh, sekarang lu mau ngapain sih ke sini?
Lu mau gua kasih tahu sama satu kampung di sini siapa lu sebenarnya?
Ini ada yang.
Saya mau kenalin, ini sahabat saya dari Jakarta.
Namanya Ustadz Jeffrey.
Oh, apa kabar?
Pak Haji baik.
Kalau ngomong dengan saya, kuping sebelah kiri.
Yang kanan nggak denger.
Gua ke warung dulu deh.
Ini Laila bawain makanan buat sahur.
Makasih juga ya.
Abang udah bantuin Laila nemuin jalan yang benar.
Terus Naila juga udah dapet pasangan yang benar.
Kamu salah paham.
Itu semuanya nggak seperti yang kamu lihat.
Aku udah lihat semuanya, Mas.
Kalau kamu itu enggak terus.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz, aku main ke sana dulu ya.
Makasih ya, Pul.
Tumben nih Pak Ustadz.
Nyari Aisyah, Pak Haji.
Kalau ndak salah Aisyahnya lagi keluar rumah.
Cari makanan untuk buka puasa.
Aisyah memang susah untuk dideketin.
Tapi dulu dia tidak begitu loh.
Emangnya apa yang bikin Aisyah kayak gitu, Pak Haji?
Dulu dia dekat dengan seseorang.
Dan menikah dengan sahabat Aisyah sendiri.
Sejak saat itu dia tidak percaya.
Saya juga tahu.
Aisyah itu sebenarnya.
Suka juga dengan Pak Ustadz.
Tapi dia takut.